Jangan biarkan hal buruk terjadi sama Papa, ya Allah.
Udah mau hujan, Om. Kita pulang aja yuk.
Aku mau terus cari papa.
ya kalau emang kamu mau pulang ya kamu pulang aja
Aku bisa terusin sendiri.
Jangan biarkan hal buruk terjadi sama Papa, ya Allah.
Kok ngeliatinnya gitu banget?
Kalau saya pernah jadi suami kamu.
Terus siapa orang ini?
Apa hubungan kamu?
Saya mau telepon dulu, Mas.
Ada hal yang penting yang saya mau bicarakan dengan klien saya.
Kan udah bilang sama Mas, saya mau nelfon dulu, Mas. Ada hal yang penting harus saya bicarakan. Nanti kita bicara setelah ini.
Sebenarnya ada apa sih?
Semua orang dalam rumah ini aneh.
Kalian tuh menyembunyikan apa dari saya?
Setiap saya tanya, selalu mengelak.
Penuh dengan rahasia.
kalau kamu tidak ada hubungannya sama orang ini